Lagu Indonesia Raya kembali berkumandang di Malaysia.
Indonesia menambah perolehan medali emas melalui Lin Kwok dari cabang olahraga wushu.
Lindswell yang turun di nomor Tai Chi Chuan meraih skor tertinggi dengan angka 9.
Kemenangan ini membuat bendera Indonesia berkibar paling tinggi di Kuala Lumpur Convention Center pada Senin sore.
Ditemui setelah perolehan medali, Lindswell mengaku puas karena pencapaian ini didapatkan saat dirinya sempat didera cedera lutut.